Terima kasih Anda masih bersama kami.
Satu keluarga di Kabupaten Nganjuk Rabu pagi mengalami luka bakar serius setelah rumahnya terbakar.
Kebakaran diduga berasal dari bocornya tabung gas LPG 3 kg.
Seperti inilah kebakaran yang menghanguskan rumah Martono di Jalan Gubernur Suryo, Kelurahan Kauman, Kecamatan Nganjuk, Rabu pagi.
Dalam rekaman terlihat rumah yang juga difungsikan sebagai warung kopi ini habis dilalap si jago merah.
Diduga kebakaran akibat gas LPG 3 kg yang mengalami kebocoran ketika istri Martono hendak memasak.
Saat menyalakan kompor, tiba-tiba api langsung menyambar dan membakar seluruh bagian rumah.
Akibatnya empat korban anggota keluarga mengalami luka bakar cukup serius hingga harus dilarikan ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Terus meledak dak gitu.
Terus api langsung membesar ini.
Waktu itu anaknya posisi gimana, Bu?
Masih tidur semua.
Yang besar aja tadi beli rokok.
Jadi nggak kena.
Pihak kepolisian yang datang ke lokasi langsung mengamankan TKP dengan memasang garis polisi.
Sementara tabung gas LPG 3 kg yang diduga bocor diamankan untuk dijadikan barang bukti.
Agung Wibowo, Nganjuk.